Warga Cibinong, Kabupaten Bogor dikejutkan dengan temuan jasad wanita di semak belukar.
Tangan korban terikat tali dengan kepala dibekap lakban dan kantong plastik.
Dari hasil olah tempat kejadian perkara oleh polisi, diduga korban tewas dibunuh dan jasadnya dibuang oleh pelaku.
Jasad wanita ini awalnya ditemukan Minggu pagi oleh seorang pemulung saat mengais barang bekas di sekitar area Komplek Griya Cibinong, Kabupaten Bogor.
Saat ditemukan di semak belukar, tangan korban dalam keadaan terikat.
Pada tubuh korban juga terdapat luka di bagian tangan dan memar di bagian dada dan punggung.
Tim Inafis dari Polres Bogor yang melakukan olah TKP tak menemukan satupun identitas korban.
Namun korban memiliki ciri rambut panjang, berkulit putih, menggunakan baju berwarna abu serta menggunakan kawat gigi dan perhiasan antik.
Ada penemuan mayat, cuman kan belum tahu kenapa-kenapanya gitu. Tapi langsung dibawa ke polisi, diidentifikasi. Belum ketahuan siapa-siapanya.
Sejumlah barang bukti seperti pakaian korban dan bekas tali di sekitar lokasi diamankan polisi.
Dari hasil olah tempat kejadian perkara oleh polisi, diduga korban tewas dibunuh dan jasadnya dibuang oleh pelaku.
Jasad korban lalu dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk diotopsi.
Muhammad Juanda, Bogor.